Dan selain Undang-Undang Cipta Kerja, Rapat Paripurna DPR RI hari ini juga mengesahkan rancangan Undang-Undang Perlindungan Pekerja Rumah Tangga menjadi RUU inisiatif DPR.
Setelah disahkan, RUU PPRT selanjutnya akan dibahas oleh DPR dan pemerintah pada masa sidang ini.
Menindaklanjuti hasil rapat Badan Musyawarah DPR yang memutuskan RUU PPRT akan dibahas dalam rapat paripurna terdekat.
Sembilan fraksi resmi menyepakati RUU PPRT disahkan menjadi RUU inisiatif DPR dalam rapat paripurna DPR tanpa catatan ataupun interupsi.
Ketua DPR RI Puan Maharani menyebut substansi pasal dalam RUU PPRT akan segera dibahas oleh DPR dan pemerintah.
Untuk menghasilkan produk undang-undang yang komprehensif dalam melindungi pekerja rumah tangga di Indonesia.
Oleh karena itu, menurutnya DPR tak akan tergesa-gesa dalam membahas naskah akademis RUU.
Sebab meski telah disahkan menjadi RUU inisiatif DPR, pembahasan substansi akan tetap melibatkan pemerintah. Nantinya itu naskah akademiknya itu tentu saja akan mulai dibahas bersama-sama sesuai dengan mekanismenya, dan yang kami kedepankan dalam setiap pembahasan rancangan undang-undang itu adalah bagaimana undang-undang itu memang berkualitas, bermanfaat, dan tidak menimbulkan polemik.
Jadi memang bagaimana kita nanti bisa mensosialisasikan hal ini.
Bagaimana menerima masukan dari seluruh elemen-elemen bangsa setelah naskah akademiknya itu ada.
Jadi ini prosesnya memang harus masih melalui proses yang panjang sesuai dengan mekanisme.